Bagus juga kerja kamu.
Makasih ya.
Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak.
Kita dapat uang.
Sekarang kamu percayakan saya bisa kerja berat, ya kan?
Makasih ya, Pa. Alhamdulillah.
Saya tahu hal pertama apa yang harus kita lakukan dengan uang ini.
Kita kan sudah semalaman gak makan.
Kamu harus makan yang banyak ya.
Semakin hari, aku semakin gak bisa percaya kalau Pak Prabu bisa buat jahat.
Dia begitu perhatian dan penyayang.
Dan semakin hari, aku semakin merasa kalau dia itu seperti ayahku sendiri.
Dia bahkan rela memeras keringat demi aku.
Kita cari makan, baru kita pikirkan rencana selanjutnya.
Kenapa kamu cuma makan tahu dan tempe saja?
Ya biar hemat aja, Pak.
Bapak kan kalau di rumah biasanya makan yang mewah-mewah.
Makanya jatah ayam saya buat Bapak aja.
Kalau saya sih udah biasa makan tahu tempe doang.
Amira, kamu benar-benar gadis yang baik.
Dan saya nggak bisa menolak perasaan itu.
Saya nggak tahu kenapa.
Ini ayam untuk kamu, Amira.
Itu betul-betul hasil dari keringat saya.
Kamu ngerti kan maksud saya?
Saya akhirnya harus berkeringat.
Untuk bisa makan di sini.
Dan saya ingin kamu menikmati hasil kerja saya.
Dan keringat saya.
Saya ingin kamu makan enak.
Kalau kamu menolak,
Artinya kamu tidak menghargai saya.

Ini, ya Allah, Pak.
Sih orang.
Ampun.
Orang tuaku. Merusak.
Selera makan aja.
ga entsprechend siap kamu ada kelar banjir
Sebentar.
Cepat lari, Mas.
Itu kan Utari.
Air panasnya, Bu. Cepet lari, Mas, ayo. Itu kan Utari.
Kenapa wajahnya seperti sedang ketakutan?
Saya harus segera kejar dia.
Sini, sini.
Mana bapak itu?
Habis makan kok kabur begitu aja.
Mana belum bayar lagi.
Tampangnya aja keren.
Gak taunya.
Biarin dia sakit perut, ntar baru terasa.
Mau lari ke mana lagi kamu?
Baik.
Mereka orang-orang suruhannya Malena.
Besok pagi saya mau ke bank.
Kalian sudah harus ada di sini.
Saya minta dikawal karena nggak berani datang sendirian.
Nggak salah lagi.
Mereka memang orang-orang suruhannya Malena.
Tapi ngapain mereka menangkap Ihsan dan Utari?
Saya ada tugas untuk kamu.
Kamu tahu kan orang yang biasa disewa oleh istri saya, Malena?
Kalau nggak salah namanya dia itu.
Faisal sekarang ada di Pandeglang.
Dia dengan gerombolannya sedang menyekap.
Kamu sekarang cari posisinya dia di mana.
Dan segera bebaskan dua orang yang disekapnya itu.
Saya capek, Pak.
Saya muak sama semua uang Bapak.
Kamu cukup cari tahu di mana posisi mereka.
Biar semuanya saya yang urus sendiri.
Dan kamu harus sudah siap.
Untuk cari tahu di mana posisi mereka.
Saya akan buktikan bahwa saya bisa membantu Amira tanpa uang saya.
Apa Amira tidak perlu tahu tentang semua ini?
Bu, bapak-bapak yang tadi sama saya ke mana, Bu?
Eh, si Neng balik lagi.
Kirain ikut kabur duluan.
Kirain ibu sekongkolan sama bapaknya.
Tadi habis makan bapak Neng kabur begitu aja.
Lari ke arah pasar sana tuh.
Dia tiba-tiba pergi, Bu.
Gak usah kaget.
Di pasar ini udah sering orang tua yang ninggalin anaknya.
Pertama-tama diajak makan.
Pas Neng meleng, ditinggal.
tidak neng meleng ditinggal
Tapi dia bukan orang tua saya, Bu.
Dia bukan ayah saya.
Apalagi dia bukan orang tua Neng.
Tega kan ninggalin Neng di sini?
Habis makan aja dia nggak bayar.
Apa dia nggak punya duit kalian, Neng ya?
Sampai dia tega ninggalin Neng di sini.